Terkait hal tersebut, perwakilan Tiongkok dan Amerika Serikat melakukan pertemuan di Roma, Italia.
Untuk membicarakan perkembangan konflik antara Rusia dan Ukraina.
Anggota Biro Politik Komite Sentral Partai Komunis Tiongkok CPC, Yang Jiechi,
Menjelaskan posisi Tiongkok dengan situasi di Ukraina.
Selama pertemuannya dengan Penasihat Keamanan Nasional Amerika Serikat Jake Sullivan.
Di Roma, Italia pada Senin waktu setempat.
Yang juga merupakan Direktur Kantor Komisi Luar Negeri Komite Sentral CPC.
Mengatakan bahwa negaranya tidak ingin melihat kondisi di Ukraina semakin parah.
Tiongkok tetap berkomitmen untuk mempromosikan pembicaraan damai.
Dan meminta masyarakat internasional untuk bersama-sama mendukung pembicaraan damai.
Dalam konflik Rusia-Ukraina ini.
Ia menambahkan semua pihak harus menahan diri secara maksimal.
Melindungi warga sipil, dan mencegah krisis kemanusiaan dalam skala besar.
Selama ini Tiongkok telah memberikan bantuan kemanusiaan kepada Ukraina.
Dan akan tetap melanjutkan upayanya tersebut.
Yang menekankan bahwa negaranya dengan tegas menentang setiap tindakan.
Untuk menyebarkan informasi palsu atau mendistorsi dan mendiskreditkan posisi Tiongkok.
Termasuk dalam konflik Rusia-Ukraina ini.